Instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2021 memperbolehkan penonton hadir di pertandingan sepak bola di masa pandemi.
Protokol kesehatan terkait kehadiran supporter di stadion tengah disusun PSSI, Liga Indonesia Baru, serta Kemenpora.
Penonton yang diperbolehkan datang ke stadion adalah mereka yang telah mendapatkan dosis vaksin COVID-19 sebanyak dua kali.
Menurut Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru Sujarno, kehadiran penonton pada pertandingan Liga Sepak Bola Indonesia akan dilakukan secara bertahap mulai bulan Oktober.
Jumlah penonton akan ditambah secara bertahap. Nantinya pada akhir liga, ditargetkan jumlah penonton bisa mencapai 5.000 orang.
Kita harap penonton bersabar untuk bisa datang ke stadion, sementara sambil kita mempersiapkan diri, ada tahapan penting yang tadi kita sampaikan tadi.
Kita mau uji coba dulu, kemudian kapasitas 1.000 sampai 2.000, bagaimana kemudian sampai kepada kapasitas maksimal 5.000.
Itu menjadi tahapan kita yang untuk bisa kita lakukan, sehingga ini memang membutuhkan kesabaran.
Diperbolehkannya penonton datang ke stadion untuk menonton laga tim kesayangan merupakan angin segar bagi para penggemar sepak bola tanah air.
Udah lama kita nggak datang ke stadion atau melepaskan lelah ke stadion.
Gitu. Ini merupakan hal yang sangat ditunggu-tunggu sebenarnya bagi saya pribadi. Tapi harapannya pemerintah juga menyiapkan mekanisme-mekanisme tertentu.
Muluk-muluk sebenarnya, mau berapapun nanti presentase yang ada penonton di stadion, seenggaknya itu suatu progres lah kalau buat saya. Kurang.
Jurnalis olahraga Erwin Firmansyah menilai kehadiran supporter di stadion dapat memberikan pengaruh terhadap semangat tim yang sedang bertanding.
Kurang lebih pasti ada pengaruhnya lah ya.
Bagaimana sepak bola dimainkan dalam sebuah turnamen resmi tapi nggak ada penontonnya gitu.
Pasti ada pengaruhnya ketika ada penontonnya.
Secara logika aja pasti pemain lebih semangat.
Lah. Udah paling minimal dampaknya soal semangat.
Kalau performa tim segala macam itu harus ditanyakan lebih detail lagi gitu.
Liga Sepak Bola Indonesia sempat terhenti karena pandemi pada Maret 2020.
Namun, liga kembali bergulir pada awal September 2022.
Seiring dengan melandainya penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Rio Abadi, Indra Setiawan, Jakarta.